Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz disambut Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta, Kamis siang. Ya.
Presiden Joko Widodo pun berterima kasih kepada Raja Salman yang telah menambah kuota haji Indonesia tahun ini.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengucapkan terima kasih kepada Raja Salman yang telah mengembalikan jumlah kuota haji Indonesia.
Seperti diketahui, kuota haji Indonesia sempat dikurangi dari 211.000 menjadi 168.800 orang.
Karena ada pelebaran dan juga pembangunan Masjidil Haram.
Pemerintah Arab Saudi tahun ini memutuskan untuk mengembalikan jumlah kuota haji Indonesia menjadi 211.000 orang.
Tidak hanya itu, kuota haji juga ditambah 10.000 orang.
Sehingga total kuota haji Indonesia tahun 2017 ini menjadi 221 ribu orang.
Atas nama umat Islam Indonesia, saya ingin menyampaikan terima kasih.
Atas tambahan.
Kuota haji Indonesia dari 168.000, alhamdulillah bisa menjadi 211.000 mulai tahun ini.
Artinya ada tambahan 43.000, ditambah lagi tambahan kuota sebanyak 10.000 jamaah haji untuk tahun 2000.
Total tambahan.